Inilah otak-otak rajungan, makanan yang baru-baru ini jadi primadona di Gresik, Jawa Timur.
Menurut salah satu warga, alasan pembuatan otak-otak rajungan selama ini adalah karena banyak orang masih kesulitan saat menyantap dan menikmati daging rajungan lantaran cangkangnya yang tajam.
Dengan hadirnya otak-otak rajungan, warga tidak kesulitan lagi untuk menikmatinya.
Karena biasanya orang males makan rajungan karena kan sulit ngupasnya lah, maka dari itu dibuat otak-otak tinggal dimakan, nggak pakai ngupas kulitnya.
Pengolahan otak otak dimulai dengan mengambil daging dan telur rajungan segar dari cangkangnya.
Otak-otak dan daging rajungan kemudian dicampur dan diaduk. Setelah itu, masukkan adonan ke dalam cangkang rajungan satu persatu.
Kukus otak-otak rajungan selama kurang lebih 15 menit.
Varian baru otak-otak ini memiliki penggemarnya sendiri.
Oleh-oleh keluarga. Oh, gitu ya. Sering nggak?
Beli gini, Pak? Sering.
Untuk dapat menikmati otak-otak daging rajungan, pembeli bisa memesannya terlebih dahulu atau memesan secara online.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur. Makasih ya.